Jembatan Kuning yang menghubungkan Nusa Lembongan dan Nusa Ceningan di Bali ambruk.
Hingga pagi ini tercatat ada 8 orang meninggal dunia dan 30 orang terluka akibat ambruknya jembatan ini.
Mayoritas yang menjadi korban adalah masyarakat.
Pemadek pura yang baru saja selesai menunaikan prosesi ibadah maturan atau sembahyang di Pura Bakung.
Jembatan ini dibangun pada akhir 90-an dan kerap dijadikan objek wisata.
Sebelumnya jembatan ini pernah mengalami putus tali sling.
Berikut adalah nama-nama korban dari insiden robohnya Jembatan Kuning di Nusa Lembongan, Bali.